Saudara, penderita demam berdarah denggi atau DBD tembus hingga 800 lebih di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Para penderita didominasi oleh warga yang dekat dengan wilayah tambak, sawah, dan hewan ternak yang terdapat genangan air yang tidak bersih.
Sejak Januari 2024 lalu, sebanyak 882 warga di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur terserang penyakit demam berdarah dengue atau DBD.
Yang disebabkan oleh gigitan nyamuk Aedes aegypti.
Usia penderita DBD beragam, mulai dari anak-anak, dewasa, dan lansia.
Jumlah anak-anak yang menderita DBD tergolong tinggi, yakni 138 kasus.
Ratusan penderita ini tersebar di seluruh puskesmas yang ada di Kabupaten Sumenep, baik di daratan maupun kepulauan.
Para penderita didominasi warga yang tinggal dekat dengan wilayah tambak dan sawah yang digenangi air.
Di samping itu, para penderita juga didominasi oleh
Warga yang memiliki hewan ternak yang juga terdapat genangan air yang tidak bersih.
Untuk kasus DBD sampai dengan update kemarin tanggal 26 hari Minggu itu totalnya sudah 882 penderita.
Ini kumulatif, Mas, dari Januari sampai dengan bulan Mei minggu ke-4 ini.
Kalau sebarannya memang hampir di semua puskesmas.
Analisa kami di sana kayak seperti di.
Saronggi karena banyak ini genangan air.
Di lahan-lahan yang ada di Saronggi itu ada penampungan air untuk sawah, gitu. Terus ada tambak, gitu. Begitu juga di daerah Bluto, seperti itu, Mas.
Pola hidup warga yang kurang bersih, mulai dari buang sampah sembarangan dan air yang dibiarkan tergenang cukup lama,
Menjadi salah satu faktor nyamuk berkembang biak, termasuk nyamuk Aedes aegypti.
Pihak Dinas Kesehatan Sumenep gencar melakukan tindakan preventif seperti fogging. Nurhalis, Kompas TV Sumenep, Jawa Timur.